Pada saat di BAP pertama menyatakan ada 3 orang lagi pelaku, oke? Semua ada di BAP.
Tapi kemudian berubah. Kemudian berubah sesudah mau limpah ke kejaksaan, mereka merubah BAP-nya.
Oke. Semua ada di BAP.
Nah, tapi kemudian berubah.
Ya, kemudian berubah sesudah.
Bau limpah ke kejaksaan, mereka merubah BAP-nya.
Dari segi logika manusia normal pun nggak mungkin 8 orang itu ngarang cerita bersamaan di awal-awal pada saat ditangkap.
Ya, dari penafsiran kita sebagai ahli hukum.
Karena pada saat di BAP kan terpisah.
Hampir semuanya mengatakan ada 3 orang lagi.
Tapi pada saat dilimpahkan ke kejaksaan, mereka merubah.
Sehingga diduga ada pengaruh di sini.
Sehingga tiga orang ini bahkan sampai sekarang seolah-olah alamatnya tidak jelas.
Padahal itu harusnya di BAP itu ada, ya.
Jadi himbauan kami kepada Bapak Kapolri adalah ini ada sesuatu yang tidak beres di penyidikan di awal.
Pelaku sudah menyatakan ada tiga orang lagi sebagai pelaku yang lain.
Dan itu bersamaan semua dalam BAP terpisah.
Tapi kemudian kok bisa BAP di BAP berikutnya pada saat di BAP akhir.
Pada saat pelimpahan mereka merubahnya seolah-olah menyangkal bahwa keterlibatan tiga orang ini.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.